Diangkat lagi. Bupati Pacitan Indrata Nur Bayu Aji melelang sepatu kesayangannya untuk membantu.
Penanganan COVID-19 di daerahnya. Sepatu yang dibeli oleh Bupati pada tahun 2019 dilelang.
Dengan harga dasar sebesar Rp500.000. Selang 18 jam pasca diunggah, postingan tersebut telah
Mendapatkan ratusan like. Bahkan salah satu warganet telah menawar dengan harga 2,1 juta.
Rupiah. Bupati Indrata Nurbayuaji menjelaskan, selain langka di pasaran, sepatu tersebut pernah
Menemani bupati selama kampanye tahun lalu. Lelang dibuka dari tanggal 2 hingga 9 Agustus 2022.
Mendatang. Seluruh hasil uang lelang nantinya akan disalurkan untuk penanganan.
COVID-19, baik pengadaan tabung oksigen maupun kebutuhan penanganan lainnya. Ya, nanti kita lihat.
Bisa kita sumbangkan ke mana itu teman-teman yang sedang menggalang dana itu juga bisa.
Di Jakarta, Polri menggandeng influencer Atta Halilintar membagikan bantuan berupa paket.
Sembako di wilayah Cakung, Jakarta Timur pada hari Selasa dengan sasaran warga yang terkena PHK selama
Pandemi. Hampir 1.000 paket sembako yang dibagikan pada kegiatan hari ini. Jadi ada 980 sembako yang kita
Bagikan untuk masyarakat di Cakung ini. Itu yang saya sampaikan. Terima kasih. Selain membagikan
Sembako, Istiono juga memeriksa seberapa banyak warga yang telah divaksinasi di daerah Cakung.